Gue tahu kamu ada di dalam.
Kok cuma 5.000?

Gak usah banyak tanya.
Kata bapak saya, malu bertanya sesat di jalan.
Motor yang model begitu kagak ada yang mau nyolong.
Swear.
Kagak ada yang bakal nyolong motor lu, Tis.
Tapi kan sekarang banyak begal motor.
Tis, begal motor itu cari motornya yang bagus-bagus, bukan yang jelek kayak punya lu.
Jak, begal kan banyak.
Kalau ada yang nggak kebagian motor yang bagus, terus akhirnya milih motor saya, gimana?
Udah cabut ah.
Sampai di mana?
Ini rumah kontrakan baru gua.
Kok gak bilang-bilang kalau pindah kontrakan?
Ini gua bilang sekalian minta bantuin pindahan.
Tis, mau ke mana lu? Ini tinggal ngangkatin ini doang nih.
Meja sama gituan, ayo sini.
Harusnya kamu bilang.
Eh, kalau gue bilang lo gak bakal mau.
Itu mah udah pasti.
Rumah abang. Lo kagak percaya sama gua? Maaf, percaya bang. Tis, kok lu diem aja sih? Berarti
Ya kan, tapi abang udah minta maaf.
Kalau Kang Tisna mau ngojek lagi.
Abis itu nih kaca lo lapin. Nah, nih TV lo taruh di atas meja.
Udah sediain mejanya, lu taruh yang bener, colokin listriknya ya.
Terus, terus, terus.
Terus, terus, belok.
Kanan apa kiri?
Aduh, aduh, aduh.
Apa? Tangan saya kejepit. Berdarah.
Untung gak berdarah, soalnya Tati gak punya obat merah.
Sama teman saya aja.
Lu di mana sih?
Geser kanan dikit.
Ah, cukup, cukup, cukup.
Rapi dah, kelar.
Tinggal bagian dalam.
Itu mah bagian gua, bini gua.
Lu masih marah sama gua?
Ya udah, gua ambilin minum dulu ke dalam.
Tapi lu jangan ke mana-mana.
Kan bini gue lagi beli gorengan.
Bye.
bukan beli bagaimana
siap singa set
mungkin akan jalan gantanya
funduh bil samen kamu
ungkat media lanjutkers
Masya Allah, cepat lapor ke Pak RT, Bang, nanti kita yang ketempuan.
Dia udah dewasa, udah gede.
Kalau udah gede, udah dewasa, kenapa bisa hilang, Bang?
Saya dikerjain si Ojak.
Saya kan lagi nunggu penumpang.
Tengok kiri, tengok kanan, terus si Ojak datang.
Eh, Tis, ceritanya nggak usah dari awal.
Terus dari mana?
Kalau terserah saya, enaknya dari awal.
Ojak udah dikasih rumah kontrakan yang ini.
Siapa yang ngasih?
Biar lu deket sama mertua lu.
Gorengan tuh ya?
Nyamber aja tuh di dalam masih banyak.
Ini buat si Tisna.
tadi gue sebagusnya gak ada yang ngomongin lu
Lu tinggal di kontrakan gue yang ini.
Wah, mertua saya seneng banget deh.
Dia kagak sabaran mau ketemu Mbak Be.
Di mana-mana kalau datang ke rumah orang.